Kita ke informasi pertama, tunggakan klaim BPJS Kesehatan kepada Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang, Banten terhitung
Sejak bulan Juli hingga Oktober 2019 mencapai 17 miliar rupiah.
Namun pelayanan terhadap pasien tetap berjalan normal.
Sementara di Jombang, Jawa Timur, tunggakan BPJS Kesehatan terhadap Rumah Sakit Umum Daerah Jombang juga mencapai puluhan miliar. Pelayanan kesehatan RSUD Kota Tangerang, Banten kepada pasien peserta BPJS Kesehatan masih berlangsung normal pada Rabu siang. Sekitar 98% pasien di RSUD Kota Tangerang adalah peserta BPJS Kesehatan. Namun tunggakan klaim BPJS Kesehatan kepada pihak RSUD Kota Tangerang mencapai 17 miliar rupiah terhitung sejak bulan Juli hingga Oktober 2019. Padahal sebelumnya BPJS Kesehatan rutin membayar klaim pembayaran.
Sekali. Kondisi tersebut berdampak pada efisiensi operasional rumah sakit berupa penggunaan listrik dan lift untuk meminimalisir pengeluaran.
Sementara pelayanan dan pemberian obat-obatan kepada pasien tidak berdampak karena pihak penyedia obat-obatan memberikan tenggat waktu 3 bulan untuk pembayaran obat.
Sementara pembayaran gaji pegawai termasuk tenaga medis, dokter diambil dari APBD Kota Tangerang karena RSUD Kota Tangerang adalah rumah sakit milik pemerintah Kota Tangerang. Juli ini BPJS sudah mulai menunggak ya. Sampai saat ini besarnya tunggakan sudah mencapai 17 miliar, 17 sekian miliar. Ini yang

sementara pembayaran gaji pegawai termasuk tenaga medis dokter diambil dari apbd kota tangerang adalah rumah sakit milik pemerintah kota tangerang
sementara pembayaran gaji pegawai termasuk tenaga medis dokter diambil dari apbd kota tangerang adalah rumah sakit milik pemerintah kota tangerang

Sementara pihak BPJS Kesehatan Kabupaten Jombang tidak mau memberikan keterangan lantaran menurut mereka masalah ini menjadi kewenangan pemerintahan pusat.